Sebagai salah satu objek wisata yang mengembangkan konsep edukasi dan konservasi,
Sebenarnya kita sudah terdampak abrasi dari tahun 90.
Kepala Sekolah SD Negeri Ciwangi menyatakan pihaknya menyambut baik program makan siang gratis ini.
Selamat sore Bang Aldo, kalau berbicara soal
Tidak. Jadi kayak bilang kita tuh semua tuh cantik kok.
Jangan hanya berpolitik hanya.
Fayakun. Dan terakhir tadi rezeki anak soleh tadi ya.
Nah, Mevri, Rizky, jadi untuk Anda nih yang mau menikmati Timlo bisa datang nih, nggak jauh di pusat kota juga.
Produk produk lokal kita agar bisa lebih dikenal di masyarakat domestik maupun masyarakat internasional.